Selasa pagi Rustam Effendi sudah pamit kepada seluruh pejabat di pemerintahan Kota Jakarta Utara.
Sementara itu pendukung Rustam Effendi memintanya tetap menjadi wali kota.
Puluhan pendukung Rustam Effendi mendatangi kantor Wali Kota Jakarta Utara Selasa pagi.
Mereka meminta Rustam tetap menjadi wali kota Jakarta Utara.
Para pendukungnya menyebut kinerja Rustam sangat baik.
Selama menjabat wali kota, Rustam dinilai berhasil menyelesaikan berbagai masalah.
Antara lain soal sampah dan pembongkaran permukiman di kolong jalan tol. Semacam ketidaksukaan Ahok kepada anak buahnya yang merasa bisa tersaingi atau bagaimana, saya nggak tahu cara dia menilai.
Sementara itu, setelah sempat membuka rapat koordinasi dengan kepala suku dinas, camat, dan lurah,
Rustam Effendi mengucapkan salam perpisahan.
Ia mengajukan permohonan pengunduran diri kepada Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Setelah kinerjanya dinilai tidak baik oleh Ahok.
Alasannya karena saya memperhatikan dan mengikuti perkembangan terakhir-terakhir ini.
Mulai hari Jumat sampai dengan kemarin.
Yang intinya menurut saya apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur itu.
Bahwa Pak Gubernur menilai kinerja saya masih kurang.
Nah, kalau sebagai bawahan dinilai oleh atasan kinerjanya masih kurang.
Ya saya berpikir, ya sudah, saya mengundurkan diri saja.
Setelah mundur dari jabatan wali kota, Rustam akan kembali menjadi pegawai negeri sipil.